Presiden Joko Widodo telah menyampaikan pidato kenegaraan di sidang tahunan bersama MPR, DPR, dan DPD dalam rangka HUT ke-77 kemerdekaan RI.
Dalam pidatonya, Presiden Jokowi memaparkan sejumlah poin penting, di antaranya terkait keberlanjutan proyek Ibu Kota Nusantara.
Tidak terjadinya polarisasi dan politik identitas pada pemilu 2024 mendatang.
Presiden Jokowi juga memamerkan keberhasilan penegak hukum dalam membongkar kasus korupsi besar di tanah air.
Untuk membedah dan membahas pidato kenegaraan Presiden kali ini, kita akan langsung berdialog dengan para narasumber.
Sudah ada Direktur Eksekutif LSI Jayadi Hanan. Selamat sore, Mas Jayadi.
Dan kita menunggu bergabungnya tenaga ahli utama KSP Sigit Pamungkas, apakah sudah bergabung?
Mas Sigit tampaknya belum. Saya mau ke Mas Jayadi terlebih dahulu.
Mas Jayadi, ada beberapa poin menarik ya yang disampaikan oleh Presiden Jokowi dalam pidato kenegaraan tadi pagi.
Kita akan breakdown satu-satu. Kalau kita bahas semuanya akan cukup waktunya.
Poin menarik yang pertama ini soal IKN.
Jadi ada benang merah yang disampaikan oleh Ketua MPR pertamanya oleh Bambang Soesatyo, kemudian oleh Ketua DPR Puan Maharani.
Dan Presiden Jokowi juga meng-highlight soal IKN.
Ketiganya menekankan bahwa keberlangsungan ataupun keberlanjutan IKN ini harus dipastikan.
Presiden juga meminta bahwa IKN ini harus dikawal keberlanjutannya.
Apakah menurut Mas Jayadi ada kekhawatiran begitu ya dari Presiden bahwa proyek IKN ini akan
Mungkin bukan khawatiran untuk sulit berlanjut, tapi pada faktanya IKN itu kan proyek multi years, multi period ya.
Jadi beberapa tidak bisa selesai satu periode.
Dan dia dimulai di periode Pak Jokowi ini bahkan tidak sampai satu periode ya, hanya beberapa tahun.
Kalau dia pembangunannya secara fisik mulai dibangun sekarang sampai 2024 itu kan cuma 2 atau 3 tahun.
Dan jelas tidak mungkin itu selesai.
sementara energi baik energi sosial baik kesehatan baik keuntungan baik keuntungan baik keuntungan baik keuntungan baik keuntungan baik keuntungan
Sosial, politik, hukum, maupun yang sifatnya logistik, keuangan itu sudah dicurahkan cukup banyak di sana.
Jadi presiden menghimbau, katakanlah begitu, bahwa ini proyek bukan hanya programnya Pak Jokowi.
Tapi juga program untuk bangsa Indonesia.
Karena itu perlu dilanjutkan.
Tentu saja kemudian tugas apa namanya seluruh elit ke depan untuk meyakinkan presiden yang.
Akan datang bahwa itu memang perlu dilanjutkan gitu.
Termasuk tadi Pak Jokowi kan juga meng-highlight bahwa apa yang dikerjakan selama ini termasuk IKN itu kan bukan kerja dia sendiri.
Kira-kira itu kan pesan yang ingin dia sampaikan, menghargai MPR, menghargai DPR, DPD segala macam.
Itu yang ingin ditekankan adalah bahwa proyek IKN itu proyek bersama.
Proyek bersama baik lintas sektor maupun lintas waktu.
Jadi karena itu perlu dipastikan bahwa dia harus dilanjutkan.
Karena kan ya percuma kalau hanya berhenti di era Pak Jokowi kan dia belum apa-apa.
Tapi kalau tercermin dari pidatonya Pak Jokowi ini, apakah ada kekhawatiran bahwa presiden berikutnya atau pemerintahan berikutnya belum tentu mau menyelesaikan proyek IKN?
Karena itu di highlight berkali-kali.
Boleh disebut begitu, tapi bisa juga dibaca dengan cara lain bahwa dia ingin memastikan itu berlanjut.
Nah, salah satu cara untuk memastikan berlanjut itu.
Ada upaya kelembagaan yang dilakukan, yaitu dengan PPHN kan, pokok-pokok haluan negara.
Itu kan upaya untuk menyiapkan desain kelembagaan atau institusional agar apa yang dilakukan di IKN itu bisa dilanjutkan oleh periode-periode berikutnya secara lebih berkesinambungan.
Tapi ya tentu saja presiden itu selain undang-undang dasar, kemudian undang-undang yang terkait dengan pembangunan.
Seperti RPJMN, RPJ jangka panjang gitu, itu juga terkait dengan program masing-masing presiden yang dia tawarkan ketika kampanye pemilu kan.
Setiap presiden kan punya visi misi 5 tahunan.
Nah, apa namanya? Tapi saya kira begini, kekhawatiran itu tidak perlu kalau kita menganggap bahwa IKN itu memang kebutuhan bangsa Indonesia.
Kalau dia memang kebutuhan bangsa Indonesia, siapa pun presidennya pasti akan tunduk pada kebutuhan itu.
Artinya apa yang tadi di highlight oleh Presiden.
Presiden masih merasa bahwa bangsa ini tampaknya belum percaya ataupun belum membutuhkan IKN.
Ya, itu ada semacam upaya untuk meyakinkan semua pihak, termasuk pihak elit yang ada di yang menjadi audiens langsung, Itu kan. Makanya dikatakan ini kerja bersama.
Maka disebut kerja bersama dan kepada publik bahwa ini proyek yang kita perlukan loh sebagai bangsa, bukan karena Jokowi kepingin gitu kan.
Nah, ya kita lihat publik bagaimana kan begitu. Apakah itu betul-betul diyakini oleh publik?
Kalau kita lihat data-data hasil survei.
Seberapa penting IKN itu bagi publik.
Publik memang belum mayoritas.
Belum mayoritas meyakini bahwa itu memang diperlukan dan mendesak untuk bangsa Indonesia.
Oke, oke. Saya mau menyapa Mas Sigit Pamungkas, tenaga ahli utama KSP yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Langsung saja tadi sudah dikatakan ataupun dianalisa oleh Mas Jayadi bahwa presiden tampaknya ingin meyakinkan semua stakeholders, baik itu elit, baik itu publik.
Bahwa IKN ini.
Merupakan kebutuhan bersama.
Tapi kalau dari hasil surveinya LSI, dari hasil survei lembaganya Mas Jayadi, publik ini belum merasa bahwa IKN ini merupakan kebutuhan bersama.
Itu tercermin dari pidato presiden tadi. Tanggapan KSP seperti apa, Mas Sigit?
Ya, IKN ini kan sudah ada diikat di dalam undang-undang ya.
Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2000.
Nah, karena dia sudah menjadi undang-undang.
Maka dia mengikat siapa pun pemerintahan berikutnya.
Pemerintahan sekarang maupun pemerintahan berikutnya.
Jadi perdebatan tentang ini apakah sebuah kebutuhan publik ataukah bukan, itu sudah selesai ketika undang-undang itu dirumuskan.
Oleh karena itu, langkah ke depan yang menjadi prioritas adalah bagaimana undang-undang ini dijalankan.
IKN ini bisa diselesaikan sesuai dengan tahapan-tahapan yang sudah ditentukan di dalam undang-undang.
Jadi bukan masalah survei menunjukkan seperti apa yang disampaikan oleh Mas Jayadi tadi.
Tapi ini adalah sudah diikat oleh satu undang-undang yang kita semua wajib untuk melaksanakan undang-undang.
Oke, kalau tadi Anda katakan bahwa Undang-Undang IKN sudah mengikat pemerintahan berikutnya untuk menjalankan IKN.
Untuk menyelesaikan IKN.
Kenyataannya tadi itu disampaikan oleh Ketua MPR dalam pidatonya bahwa yang bisa mengikat itu sebetulnya pokok-pokok haluan negara.
Karena menjadi wadah untuk peta jalan pembangunan ke depan.
Jadi tidak cukup Mas Sigit kalau hanya diikat dengan Undang-Undang IKN.
Harus ada PPHN-nya yang menjadi wadah itu tadi.
Ya, PPHN ini adalah ranahnya parlemen ya.
Bukan ranah eksekutif.
Itu perlu kami garis bawahi.
Lalu yang kedua.
Tentu yang dipikirkan oleh Bapak Ketua MPR adalah pembangunan yang lebih luas. Ya.
Tidak semata-mata berkaitan dengan IKN ini.
Tapi sektor-sektor lain yang lebih luas yang mengatur tentang kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Nah, PPHN diharapkan bisa menjadi penyambung dari berbagai bidang pembangunan yang dilakukan oleh pemerintah.
Sekaligus menjadi alat.
Ukur terhadap capaian-capaian yang ditetapkan oleh setiap pemerintahan.
Jadi tidak semata-mata terkait dengan IKN, PPHN.
Oke, tidak semata-mata PPHN ini terkait dengan IKN.
Tapi kalau tadi kita mengacu ke pidatonya Ketua MPR.
Karena kalau kita lihat tadi pidatonya Presiden Jokowi tidak banyak merespon ya soal PPHN.
Hanya menghormati apa yang sudah dilakukan oleh MPR.
Tapi kalau kita tarik.
Tadi pidatonya Ketua MPR menekankan bahwa PPHN akan menjadi peta jalan pembangunan yang dilanjutkan pemerintahan ke depan.
Dibutuhkan bukan hanya langkah politik saja.
Tapi wadah yang lebih resmi begitu ya.
Ikatan yang lebih resmi di pokok pokok haluan negara begitu.
Ya, sebetulnya pokok-pokok haluan negara yang dimaksud itu kalau dia peta jalan pembangunan.
Kan kita sudah punya undang-undangnya.
Undang-Undang Rencana Pembangunan Jangka Panjang ya.
Dan itu bentuknya undang-undang.
Sama seperti kata Mas Sigit tadi.
Itu sudah dalam bentuk undang-undang.
Jadi sebetulnya secara normatif dia mengikat.
Baik sektor, semua sektor yang terkait maupun lintas waktu.
Sepanjang dia belum dilaksanakan.
Sama kayak undang-undang KUHP.
Kan dia berbentuk undang-undang.
Dia mengikat semua presiden sampai ke depan.
Kecuali kalau itu diubah kan.
Tetapi karena itu PPHN itu juga sebetulnya pembicaraan yang.
Ya, makanya menjadi debatable apakah cukup undang-undang atau tidak ya.
Tapi sebetulnya sudah ada payungnya.
Nah, kemudian dengan demikian.
Pelaksanaan undang-undang itu.
Pelaksanaan misalnya EKN ya.
Yang sudah mengikat kita bersama itu.
Ya tentu dia secara normatif mengikat.
Tetapi dia secara politik.
Itu akan lebih mengikat lagi ke depan.
Kalau dia dipercaya oleh publik.
Memang sebagai kebutuhan publik.
Ini bukan soal normatifnya aja.
Sebuah undang-undang yang mau dijalankan oleh pemerintah.
Kalau tidak mendapatkan kepercayaan publik.
Atau mendapatkan dukungan publik.
Itu kan sulit untuk dilaksanakan.
Saya kira dalam konteks itu.
Yang disampaikan oleh presiden ya.
Bahwa kan ada kata-katanya kalau nggak salah itu.
Semua ini harus dilanjutkan.
kalau tidak salah kira kira begitu lah
itu berkali kali di stres nih
Kali kali disebut ya.
Harus ada keberlangsungan dan sebagainya.
Jadi saya kira konteksnya lebih ke politik, bukan kalau.
Bukan ke hukum. Ya.
Oke, konteksnya lebih ke politik daripada ke hukum.
Ingin meyakinkan publik bahwa ini menjadi kebutuhan bangsa.
Itu soal IKN dan juga soal.
Tapi ada poin menarik lain yang tadi disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Mas Sigit, ini Presiden Jokowi memamerkan tiga kasus korupsi besar.
Yang berhasil diselesaikan ya.
Dalam tahun ini.
Itu kasus Garuda, kemudian Asabri dan juga Jiwasraya.
Ini tiga-tiganya kasusnya diselesaikan oleh Kejaksaan Agung.
Apakah kemudian artinya presiden melihat kinerja kejaksaan lebih baik?
Dibandingin penegak hukum yang lainnya.
Terutama KPK, Pak Sigit?
Karena yang dipamerkan hanya kinerjanya kejaksaan ini.
Tadi Bapak Presiden menyampaikan, mengapresiasi pada semua lembaga penegak hukum dan pemberantasan korupsi ya.
Jadi KPK kita apresiasi, Presiden mengapresiasi, Kejaksaan kita Presiden mengapresiasi.
Jadi bukan semata-mata karena itu adalah kasus besar.
Tapi memang kita harus akui bahwa apa yang disampaikan oleh Presiden.
Dengan yang dilakukan oleh kejaksaan itu adalah sebuah langkah yang besar terkait dengan pemberantasan korupsi.
Tentu ini kita harapkan menjadi catatan juga bagi penegak hukum lainnya terkait dengan pemberantasan korupsi.
Untuk bisa melakukan sesuatu yang lebih fundamental, sesuatu yang lebih besar terkait dengan upaya membangun pemerintahan yang bersih.
Presiden juga menyebut soal pemberantasan korupsi yang lain.
Tapi yang disebutkan kasus besarnya ini yang ditangani oleh Kejaksaan Agung semua.
Yang ditangani oleh KPK tidak dimention tadi dalam pidato.
Mas Jayadi, dari hasil survei LSI, tingkat kepuasan masyarakat terhadap penegakan hukum dan kasus korupsi pada tahun ini di eranya Presiden Jokowi ini seperti apa sih?
Secara umum tingkat kepuasannya itu landai.
Cenderung stagnan gitu.

tetapi kalau untuk kpk itu juga

Itu cenderung menurun.
Dan tingkat kepercayaan kepada KPK itu sekarang sudah jauh di bawah, bahkan di bawah Polri, di bawah Kejaksaan.
Nah, sementara yang di highlight oleh presiden, yang kejaksaan tadi memang akhir-akhir ini memang memperoleh apresiasi lebih dari publik.
Tingkat kepercayaan kepada kejaksaan itu cenderung meningkat ya di dalam berbagai data survei.
Jadi yang disampaikan presiden itu seolah olah semacam apresiasi dengan membaca kecenderungan publik.
Satu, saya membaca begitu.
Yang kedua, itu juga dengan di highlight itu presiden yang menunjukkan bahwa menghargai prestasi kejaksaan.
Tapi sekaligus juga tampaknya memacu.
Memacu Terutama.
Hukum lain.
Juga disebut.
Dan memang di antara berbagai penegak hukum itu KPK, Polri, kemudian pengadilan, mana lagi?
Sorry, KPK, Polri, Pengadilan, Kejaksaan.
Itu memang saat ini yang lebih menonjol.
tingkat approval ratingnya di publik kejaksaan.
Polri memang sudah mulai mengalami perbaikan, tapi cenderung stagnan dalam beberapa bulan terakhir.
Nah, kita nggak tahu dengan kasus yang barusan terjadi.
Apakah mengalami penurunan ya Polri?
Artinya menjadi concern dari presiden.
Mas Sigit, saya ingin tanya apakah kemudian ini akan menjadi evaluasi bagi KSP dan juga istana.
Bahwa kinerja KPK ternyata menurun. Presiden tadi berusaha untuk mengapresiasi apa yang sudah dilakukan oleh kejaksaan.
Dan memacu penegak hukum lainnya untuk bisa bekerja lebih baik lagi.
Tapi jangan dijawab dulu Mas Sigit, kita harus jeda.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Mas Sigit, waktu kita tidak banyak.
Tadi Anda bisa menjawab pertanyaan saya.
Apakah ini menjadi concern dari Presiden dan juga KSP begitu ya, bahwa ada penurunan kepercayaan publik terhadap kinerja KPK?
Dan tadi Presiden secara terang-terangan memuji kinerja kejaksaan untuk memacu kinerja penegak hukum lain, terutama KPK.
Ya, kalau KPK ini kan lembaga independen ya.
Lembaga yang di dalam membuat keputusan keputusan memiliki mekanisme tersendiri yang tidak bisa dicampur secara langsung oleh presiden begitu.
Dan tentu apa yang menjadi harapan publik, apa yang disampaikan oleh Mas Jayadi tadi bisa menjadi catatan bagi KPK untuk meningkatkan kinerjanya.
Dan kami lihat dari KPK selain penindakan adalah juga pencegahan.
Mungkin barangkali pada titik itu KPK sedang bekerja. Oke, baik.
Meskipun demikian, tentu apa yang disampaikan oleh Presiden terkait dengan kasus-kasus.
Besar yang ditangani oleh kejaksaan juga bisa menjadi refleksi bagi KPK untuk Memacu diri ya. Secara lebih komprehensif terkait dengan tindakan penindakan korupsi.
Baik, baik. Saya harus tanya ini bagian terakhir yang tadi di highlight dari pidatonya Presiden waktu kita.
Mas Sigit, dalam pidatonya Presiden juga mengingatkan jangan ada lagi politik identitas, politisasi agama, polarisasi sosial pada pemilu 2024.
Apakah Presiden khawatir bahwa akan terjadi lagi politik identitas?
Polarisasi pada pemilu 2024? Ya, efek pemilu 2019 sampai sekarang ini kan masih kuat ya. Ada polarisasi, ada segregasi sosial yang menjadikan kita tidak cukup solid sebagai sebuah entitas bangsa gitu. Nah, harapan Presiden tentu memperhatikan atas kondisi-kondisi objektif yang berkembang saat ini. Oleh karena itu,
Harapan yang disampaikan Presiden di dalam pidato tadi menjadi catatan kita semua, baik penyelenggara pemilu maupun pemerintah pada umumnya untuk benar-benar memperhatikan bagaimana isu identitas, isu politik identitas ini tidak kembali mengemuka di pemilu berikutnya.
Oke, Mas Jayadi, itu tadi wanti-wanti presiden apa yang terjadi di 2014, 2019 tidak terjadi lagi, tidak ada polarisasi dan politik identitas.
Tapi menurut Anda itu akan sulit nggak sih kalau paslonnya hanya ada dua?
Paslonnya hanya ada dua, itu potensi politik identitas masih ada, tetapi tergantung bagaimana konfigurasi calon presiden dan calon wakil presiden, terus bagaimana konfigurasi partai-partai pendukung.
Saya kira pesan ini terutama ditujukan kepada dua pihak, partai politik dan calon presiden dan wakil presiden ya.
Politik identitas itu memang bisa dihindari antara lain dengan pertama membangun pertarungan yang sifatnya tidak bipolar, tidak head to head dua.
Dua kandidat. Yang kedua, apabila pendukung para calon itu terdiri dari berbagai kelompok yang lintas sektor.
Oke, tidak hanya kelompok satu ya, kanan atau kiri.
Ya, tidak begitu. Jadi ya itu pesan untuk partai-partai politik.
Kenapa partai partai politik perlu dituju?
Karena partai-partai politik lah yang pegang tiket untuk mencalonkan capres dan cawapres gitu.
Mereka bisa membangun tuh antar partai, misalnya digabungkan nasionalis dengan religius.
Calonnya juga dari aliran agama yang mungkin dianggap berbeda dan sebagainya.
Jadi pesan itu ke sana saya kira, lebih ke para calon maupun ke partai-partai politik yang akan mencalonkan para calon itu.
Oke, tapi idealnya berapa poros supaya tidak terjadi polarisasi dan politik identitas lebih dari dua?
Lebih dari dua itu akan membuat kita lebih mudah.
Secara teori memang begitu, kalau pertarungannya head to head.
Apalagi head to headnya itu
Berdasarkan pada polarisasi seperti 2019 itu maka akan berlanjutkan.
Misalnya ada dua calon nih, 2024.
Calon A dianggap mewakili kelompok lanjutan kelompok Jokowi.
Calon B dianggap mewakili lanjutan kelompok yang anti Jokowi misalnya.
Nah, itu bisa terbangun lagi pola pola seperti itu.
Tapi saya kira masyarakat juga belajar dari itu ya.
Masyarakat sudah lelah ya.
Tapi juga soal bahwa belum tentu memainkan politik identitas itu memenangkan pertarungan.
Jadi mau tidak mau harus ada yang berada di tengah-tengah yang menghubungkan antar kelompok yang dianggap terpolarisasi itu.
Karena kalau masing-masing bertahan di polarnya masing-masing, itu nggak bisa menang jadi presiden juga.
Jadi ujung ujungnya perhitungan untuk menang atau tidak itu akan membuat orang berhitung.
Apakah politik identitas atau memainkan polarisasi berdasarkan identitas itu akan memenangkan pertarungan atau tidak.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana kontestasi politik pada 2024.
Semoga tidak terjadi polarisasi dan juga politik identitas ataupun politik agama ya pada pemilu 2024 nanti.
Terima kasih sekali Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif LSI, dan juga bergabung melalui sambungan Zoom.
Tenaga Ahli Utama KSP Mas Sigit Pamungkas atas waktunya pada sore hari ini.